Ini ya kopinya. Makasih ya, Nah. Astagfirullahaladzim. Ayah, ayah, Dini batuk darah ya.
Awas ya, jangan sampai ada yang ketinggalan.
Jangan cuma tahu narik iurannya doang.
Boneka anak Bapak?
Kelihatannya sudah perlu harus diganti.
Virus penyakit dari boneka itu.
Bisa menjadi sumber dari penyakit.
Enggak.
Boneka ini punya Dini. Boneka ini bukan sumber penyakit.
Ya, jangan buang boneka ini ya, ya.
Sayang, kalau pengen cepat sembuh.
Menurut kata Pak Dokter.
Pak Dokter bukan orang jahat.
Lagian bonekanya itu udah jelek.
Dibuang aja ya sayang ya.
Nanti akan nyariin yang lebih bagus dari.
Ya. Enggak, ayah jahat.
Bahaya.
Waalaikumsalam.
Ya atuh.
Sholat di depan, di dalam kan pasti lega.
Saya cuma nggak mau rumah Allah ini jadi kotor dan najis.
Gara-gara saya sholat di dalam.
Astagfirullahaladzim. Kok Pak Yanto bisa bicara seperti itu?
Saya ini kan tukang sampah, Pak Haji.
Tiap hari saya megang sampah dan kotoran.
Rumah Allah ini terlalu suci buat orang seperti saya, Pak Haji.
Luar biasa, Pak Yanto.
Orang yang merendah diri.
Seperti Pak Yuanto.
Sungguh sangat mulia di mata Allah.
Makasih ya, Nah.
Ini batuk darah ya.
Bu, kalau begitu kita harus bawa Dini ke puskesmas, Bu.
Tapi ya, kita bayar dokternya gimana?
Resep yang kemarin aja belum ditebus kok.
Bu, kalau begitu saya harus pergi dulu ke rumah Datuk Rambe, Bu.
Ayah mau ngapain ke sana?
Saya harus pinjam uang sama dia, Bu.
Aku sudah bayar semua hutang-hutang suamimu di meja judi.
Jadi sekarang sebagai imbalannya.
Kamu harus jadi istri.
Kasihan anak dan suami saya.
Suamimu sendiri yang membuat perjanjian ini.
Seret dia bawa ke kamar.
Emangnya kamu ada jaminan?
Dalam tempo 1 bulan.
Uang itu akan saya kembalikan.
Semua orang susah kalau datang ke sini.
Aku tidak percaya.
Saya mohon, Datuk.
Saya harus membawanya berobat, Dato.
Aku tidak peduli.
Seret dia keluar.
Sial kalau lama-lama.
Aku akan pinjamkan kamu uang.
Kamu harus kembalikan itu.
Tolong bawa dia ke belakang.
Dan kasih berapa saja dia minta.
Ayah benar-benar sanggup.
Ngembaliin uangnya Datuk Rambe dalam seminggu.
Tenang aja, Bu.
Seminggu lagi kan ayah gajian.
Jadi nggak usah khawatir, Bu.
Batuknya sudah agak berkurang.
Tapi Ibu harus bisa menjaga kondisi tubuhnya.
Dari resep yang saya berikan.
Supaya dia benar-benar sembuh.
Berangkat sekolah dulu ya.
Sekolah yang pintar ya, sayang.
Biar hidupmu nggak susah seperti ayah.
Siti berangkat dulu ya, ya.
Bantu Ibu koreksi ulangan di kantor guru.
Anak tukang sampah bener-bener bikin gue bete. Gue juga geli ngeliat gayanya. Ih, Caper banget sih tuh anak. Terserah.
Aku aja sih, Son.
Aja sekalian, biar kapok-kapok deh. Kerjain aja. Pasti. Iya.
udah deh san
Ntar ketahuan dong, cepetan dikit dong.
Bang, mau beli es, Bang. Oh, iya.
Ah, lu ke sini tuh cuman mau ngerusak langganan gua aja ya. Maaf, Bang, saya haus, Bang. Udah dibungkus.
Aja deh, Bang. Eh, lu pantas minum air comberan di sana aja. Sekarang lu mau pergi.